Tersangka yang memperkosa wisatawan asal Prancis ditangkap tim Buser Polsek Loura di Pelabuhan Waikelo.
Kabupaten Sumba Barat, Nusa Tenggara Timur pada Jumat pagi.
Pelaku ditangkap setelah sempat kabur ke Sape, Bima, Nusa Tenggara Barat.
Dari tangan tersangka yang buron sejak 12 Juni lalu, polisi berhasil menyita sejumlah barang bukti yang diduga milik korban.
Pelaku berinisial CAP ditangkap anggota Buser Polsek Lowokra, Kabupaten Sumba Barat Daya di area Pelabuhan Waikelo, Kabupaten Sumba Barat, Nusa Tenggara Timur, Jumat pagi.
CAP ditangkap karena diduga memperkosa seorang wisatawan asal Perancis usai kembali dari air terjun Cunca Wulang, Labuan Bajo.
Usai memperkosa korban dan meninggalkannya di rumah sakit, pelaku melarikan diri ke Sape, Bima, Nusa Tenggara Barat.
Lewat pelabuhan penyeberangan di Labuan Bajo.
Dari tangan tersangka, polisi menyita sejumlah barang bukti berupa uang 50 dolar Australia 6 lembar, 100 ribu rupiah.
Dan dompet yang diduga milik korban berisi ATM dan paspor serta satu tas pakaian.
Hingga Jumat siang, tersangka ditahan di Polres Sumba Barat sebelum menjalani proses hukum di Polres Manggarai Barat. Koordinasi yang dilakukan antara Polres Manggarai Barat dengan

Sudah kembali ke Jakarta. Jadi untuk korban setelah kejadian kebetulan sempat dirawat di Rumah Sakit Siloam, Labuan Bajo.
Kemudian setelah penanganan medis dan ditinggalkan oleh pelaku, oleh tersangka KAP ini alias A.
Yang bersangkutan korban kembali kalau tidak salah hari Senin kemarin, kembali ke Jakarta.